Komisi 8 DPR menilai seharusnya Fachrul Razi selaku Menteri Agama menunjukkan sikap tegas atas terjadinya pelanggaran protokol kesehatan oleh pemimpin FPI Rizieq Shihab beberapa waktu lalu.
Hal ini disampaikan dalam rapat Komisi 8 DPR bersama Kementerian Agama pada Rabu.
Fachrul Razi pun menyatakan pihaknya sudah dua kali mengirim imbauan resmi kepada Rizieq Shihab agar selalu mengedepankan akhlak dan kebinekaan dalam dakwahnya.
Ia mengakui pihaknya belum menyampaikan teguran keras ataupun memberi sanksi dan hanya mengimbau Rizieq. Kalau tidak salah ada 3-4 poin kami masukkan. Cukup keras, malah ada teman yang mengingatkan, Pak Menag, jangan keras-keras banget gitu gitu. Saya kira tidak keras, tapi memang perlu kita ingatkan dari banyak.
Pengurus cabang Nahdlatul Ulama melayangkan surat kepada Satgas COVID-19 menyangkut adanya kerumunan warga beberapa hari lalu di Jakarta.
Hasil tracing di Kabupaten Cirebon menunjukkan
Hampir semua kecamatan masuk zona merah dan tidak sedikit warga yang terinfeksi COVID-19 setelah melakukan perjalanan dari Jakarta.
Mereka berharap pemerintah dan tim Satgas Penanggulangan COVID-19 konsisten dalam melakukan penindakan.
Terjadi satu keluarga dua orang meninggal secara berurutan di Kecamatan Waled.
Dan kalau kita tracking, mereka juga bersumber dari Jakarta.
Maka atas kejadian sangat terbukanya orang berkumpul.
Ribuan orang di Jakarta, saya sangat menyesal.
Di Jakarta, Lembaga Persahabatan Ormas Islam atau LPOI mengajak seluruh elemen masyarakat tetap mematuhi protokol kesehatan dan menjauhi kerumunan.
Lantaran di Indonesia masih terjadi pandemi COVID-19.
Pihaknya menyoroti kerumunan yang terjadi dalam beberapa hari terakhir dan sedang menjadi perbincangan publik.
Mendukung penegak hukum untuk menindak tegas.
Para pelanggar protokol kesehatan yang tidak mentaati peraturan pemerintah.
Terakhir, keenam, pernyataan ini disampaikan untuk kepentingan kita bersama.
Lebih lanjut, LPOI meminta agar tidak ada pihak yang menggunakan simbol agama untuk kepentingan kelompok tertentu.
Tim Liputan CNN Indonesia.